Menjelang Lebaran, harga kebutuhan pokok menanjak. Selain dengan operasi pasar.
Pemerintah berupaya menstabilkan harga dengan program Toko Tani.
Di Jawa Timur, pemerintah membuka 60 toko tani yang siap mendistribusikan produk pertanian.
Langsung dari petani ke masyarakat.
Ada Kabupaten Madiun, Kabupaten Malang, dan terus sampai sana ini ada kabupaten kota seluruh Jawa Timur.
Mereka berpartisipasi dalam hal ini seperti mengirimkan dua gabungan kelompok taninya.
Yang memiliki panenan hasil komoditasnya.
Misalnya Banyuwangi sentra beras di sini membawa beras yang sudah dikemas per 1 kg sampai 10 kg.
Ini langsung dijual ke masyarakat.
Kemudian seperti Probolinggo dan juga Nganjuk di Jawa Timur yang juga sentra penghasil bawang merah.
Di sini juga hasil panennya langsung dijual di sini.
Masyarakat pun menyambut positif.
Pasalnya apa? Siapa yang tidak suka dengan harga produksi atau komoditas pertanian yang murah?
Bawang merah dijual Rp19.000 saja per kilogramnya. Kemudian telur Rp14.000 per kilogram.
Kemudian beras kualitas premium Rp7.500 per kilogram.
Semua berbondong-bondong datang ke sini bahkan jauh-jauh jam sebelum dibuka.
Seperti yang dinyatakan oleh Menteri Pertanian berikut ini.
Ini kita akan merubah struktur pasar baru.
Yang selama ini terbentuk puluhan tahun.
Rantai pasoknya terlalu panjang.
Kemudian juga beras demikian.
Kita lihat tadi harga beras hanya Rp7.500 per kilo.
Itu langsung dari kelompok tani.
Dan itu sudah untung.
Itu kita menekan biaya untuk masyarakat 12,8 triliun.
Lalu bagaimana pendapat dari para petani yang langsung menjual di Toko Tani Indonesia ini?
Kita bertanya langsung ke Bapak Ketua Kelompok Asosiasi Ketua Asosiasi Gapoktan PUPM ya. Ya, jadi Ketua Asosiasi Gabungan Kelompok Tani ya di Jawa Timur. Indonesia.
Pak, ini kan pemerintah merespon positif terhadap Toko Tani Indonesia.
Kalau Bapak selaku petani juga, ini bagaimana dengan keberadaan toko tani ini?
Keberadaan Toko Tani Indonesia itu.
Program ini sangat mendukung para petani.
Karena pada waktu pengolahan beras juga dibiayai oleh pemerintah.
Dengan untuk mempermudah penjualan dengan adanya toko tani ini.
Para petani, para gapoktan untuk menyalurkan hasil daripada produksi pertanian itu.
Sangat didukung oleh dengan adanya pasar ini.
Selama ini Pak, kalau jual ke tengkulak itu berapa?
Kalau jual di toko tani itu berapa?
Kalau kita jual ke tengkulak itu Rp7.500.
Kalau kita jual ke TTI itu
Tapi akan tetapi kita disubsidi oleh pemerintah untuk pembiayaan pengolahan mulai dari beli gabah sampai ke beras itu.
Kalau sampai tahap itu dibandingkan jual ke tengkulak sama jual ke toko tani, itu untungan mana, Pak?
Lebih untung ke TTI, lebih untung ke toko tani.
Dan kita mempermudah untuk masalah penjualannya.
Jadi ada yang saya tangkap juga ada kepuasan tersendiri dari petani menjual langsung ke masyarakat.
Kemudian masyarakatnya juga dapat harga lebih murah ya.

Beras akan stabil, itu juga akan meningkatkan nanti pasar bisa stabilitas ya.
Petaninya mendukung kestabilan harga.
Baik, terima kasih Pak Budiono atas waktunya ya Pak ya.
Ya, memang ini salah satu upaya yang juga diupayakan oleh petani.
Sementara itu dari pemerintah juga selain Kementerian Pertanian, misalnya dari Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Ini juga masih melakukan operasi pasar.
Bila biasanya operasi pasar dilaksanakan di depan pasar-pasar tradisional misalnya.
Mulai hari ini, Senin, ini operasi pasar dilakukan juga langsung di dalam pasar.